Ini kondisi di Maumere ketika pasca bencana gempa ya. Ini warga sedang berlari menuju ke
Puncak bukit dari pesisir pantai ya. Kalau kita lihat ini cukup banyak sekali. Kita mengarah ke gunung. Di
Di samping gor. Semua orang terlihat panik ya, membunyikan klakson. Situasi gempa semua.
Hanya lari dari Unipa, entah kenapa ada apa di dalam ini. Masyarakat di Kabupaten Sikka.
Nusa Tenggara Timur mulai panik dan meninggalkan dataran rendah di sekitar.
Perkotaan. Ini semuanya mengarah ke arah gunung.
Terasa tadi sampai rumah.